Ya Allah, gue ketiduran.
Udah jam.
Gue harus sholat subuh dulu.
Dia udah bangun belum ya?
udah jam lima
Kamu gak tidur?
Malah bikin kue? Ngapain?
Besok kan Elsa ulang tahun, Pa.
Dan aku lagi bikin kue untuk Elsa.
Karena belakangan ini banyak masalah, Ma.
Yang datang, Papa jadi kelupaan. Aduh.
Yaudah, besok kita nganterin kue ke Bandung ya.
Apa ajak sekalian Andin ke sana juga?
Coba kamu tanya dia, siapa tahu Andin bisa ikut.
Susah banget mau tidur.
Aku kepikiran terus sama Mas Al.
Perasaan aku jadi gak bisa tenang.
Mas Al di kamar lagi ngapain ya?
Apa dia bisa tidur dengan tenang kalau nggak ada aku?
Din, maaf ya Papa telepon malam-malam.
Besok kan Elsa ulang tahun.
Kita ke Bandung yuk. Kita rayain ulang tahun Elsa di sana.
Besok Elsa ulang tahun ya.
Coba aku tanya sama Mas Al dulu ya.
Kamu berantem lagi sama Al?
Udah malem ngantuk.
Ya udah, alhamdulillah kalau emang enggak ya.
Besok bisa apa enggaknya.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah

Papa juga istirahat ya.
Mas Al udah tidur belum?
Ya.
Kalau Mas Al belum tidur nanti ketahuan dong kalau aku ngecek ngecek gini.
lihat nggak ada kunci sama mas al
Ceroboh banget sih.
Ternyata Mas udah tidur pulas.
Dan dia happy happy aja.
Walaupun gak ada aku di situ.
Padahal gue sengaja gak kunci pintu.
Siapa tahu Andin balik lagi ke sini.
Tapi ternyata dia tetap marah.
Banyak yang bilang.
Pertengkaran adalah hal yang wajar dalam sebuah pernikahan.
Tapi kenapa tetap terasa sakit?
Rasa tidak wajar.
Apa mungkin ini cara untuk kami sama-sama belajar?
Bahwa dalam pernikahan.
Kita hanya perlu bercinta kasih dalam-dalam.
Tapi juga butuh.
Saling salah paham.
Lalu lebih mengenal arti cinta itu sendiri.
Agar cinta terus tumbuh dan.
Sekarang lo harus bayar.
Tentang apa yang sudah lo lakuin ke Jessica.
Karena keluarga Jessica nggak akan ngelepasin lo. Enggak.
gua gak tau apa apa tentang jessica
Jessica.
Sekarang lo.
Langkah bos mempertemukan Dennis sama Vera.
Saya nggak nanya pendapat kamu.
Saya permisi, Bos.
Ya Allah, gue ketiduran.
Udah jam.
Gue harus sholat subuh dulu.
Gue coba ajak Andin deh.
Dia udah bangun belum ya?